Reinkarnasi pabrik gula Colomadu menjadi The Colomadu di Kecamatan Colomadu, Karanganyar, Jawa Tengah.
Kini semakin lengkap dengan hadirnya Museum de Colomadu, yaitu museum tentang sejarah industri gula.
Namun ditampilkan dengan gaya milenial.
The Colomadu atau yang lebih dikenal sebagai reinkarnasi bekas pabrik gula Colomadu.
Menjadi tempat terbuka dan tempat pertunjukan.
Kini, bekas pabrik gula ini menambah lagi satu wahana eduwisata.
Yakni Museum Pabrik Gula de Colomadu.
Tampil dengan konsep berbeda, museum ini memang menyasar anak muda yang ingin belajar sejarah.
Namun tidak meninggalkan bergaya milenial.
Museum yang diluncurkan belum lama ini memang masih dalam kompleks gedung utama De Colomadu.
Tepatnya di area stasiun karbonatasi.
Di areal seluas 1.500 meter persegi tersebut,
Pengunjung bisa memanen pengetahuan sejarah bekas pabrik gula Colomadu.
Tanpa perlu mengernyitkan dahi menekuni buku tebal.
Kronologi penting dan foto yang menandai sejarah perjalanan pabrik gula Colomadu.
Tersaji di lorong masuk museum.
Terdapat sebuah layar yang memproyeksikan peta perdagangan gula dunia.
Sementara sudut lain memuat informasi singkat berikut dokumentasi.
Soal sejarah gula dunia, aspek ekonomi, dan politik yang melatari bisnis gula pada masa lampau.
Tradisi cembengan di Colomadu hingga sisi arsitektur lewat kehadiran cetak biru dan replika bangunan.
Yang dirancang seorang berkebangsaan Jerman bernama R. Kam itu.
Di tengah kondisi banjir impor gula belakangan,
Pengelola turut menyajikan fakta nostalgia kejayaan pabrik gula Colomadu.
Yang pernah menjadi eksportir gula terbesar kedua di dunia pada 1930 silam.
Bahwa pabrik gula Colomadu memang menyimpan cerita.
Bagaimana Mangkunegaran membangun dan mencapai masa kejayaan di level internasional?
Colomadu pernah jadi eksportir pabrik besar kedua setelah Kuba.
Cerita kesuksesan inilah yang ingin disampaikan ke publik.
Untuk melanjutkan kesuksesan tersebut di masa mendatang dengan cara yang berbeda.
Colomadu ini adalah wahana rekreasi edutainment.
Jadi memadukan unsur pendidikan dan unsur entertainment. Inilah.
Salah seorang pengunjung asal Yogyakarta, Andin Ambesa, mengatakan.
Awalnya kaget ada tiket masuknya.
Namun, setelah masuk, kagum juga dengan nuansanya dan bentuk bangunan.
Serta peninggalan mesin-mesin ukuran raksasa.
Museumnya bagus ya.
Cuman sayangnya kok nggak ada guide-nya ya.
Jadi tadi kita sempat nyasar sih.
Lihat gang, main belok aja.
Kalau sekilas semuanya.
Jadi kelihatan. Baik.
Kalau harga 25 itu.
Cuman kurang guide aja. Kurang guide aja. Iya.
Pengelola menghadirkan narasi sejarah kekinian di museum.
Untuk melengkapi kompleks peninggalan bersejarah tersebut.
Selang 157 tahun sejak momentum peletakan batu pertama pembangunan.
Pabrik Gula Colomadu dilaksanakan pada 8 Desember 1861 silam.
Kalau sebelumnya para pengunjung bebas memasuki bangunan.
Kini diharuskan membayar sebesar 25.000 untuk menikmati museum.
Dan koleksi mesin-mesin pabrik gula.
Kartika Bagus, Karanganyar.